Kereta cepat Jakarta-Bandung diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada awal Oktober lalu.
Dan kereta cepat ini digratiskan untuk publik sampai pertengahan Oktober.
Nah, kali ini saya akan mencoba untuk menaiki kereta cepat dengan menggunakan feeder terlebih dahulu dari Stasiun Bandung ke Stasiun Padalarang.
Pukul 7 pagi, saya berangkat dari kawasan Jalan Gatot Subroto, Bandung menuju ke Stasiun Bandung.
Jadwal kereta feeder yang akan saya naiki pukul 8 lewat 22.
Karena saya memulai perjalanan di waktu berangkat kerja dan sekolah, laju kendaraan sempat melambat di beberapa ruas jalan, salah satunya di Jalan Asia Afrika.
Membutuhkan waktu 19 menit untuk sampai ke stasiun Bandung dengan jarak 4,8 km.
Sesampainya di Stasiun Bandung, penumpang kereta cepat melakukan verifikasi dengan menunjukkan kartu identitas yang sudah terdaftar di laman Kereta Cepat Indonesia Cina untuk mendapatkan tiket kereta cepat Jakarta-Bandung.
Untuk kereta feeder belum ada tiket khusus.
Penumpang akan diarahkan ke peron 7 untuk menaiki kereta feeder.
Terdapat 4 kali perjalanan feeder dari Stasiun Bandung menuju ke Padalarang dan sebaliknya.
Nah, sekarang saya mau siap-siap naik feeder ke Stasiun Padalarang dari Stasiun Bandung.
Kereta feeder ini disiapkan 20 menit sebelum waktu keberangkatan.
Dan saat ini saya akan berangkat di jam 8.
Kereta feeder ini memiliki
Gerbong dengan kapasitas 200 kursi penumpang.
Tidak ada nomor khusus pada kursinya, sehingga penumpang dapat leluasa memilih kursi.
Perjalanan dari Stasiun Bandung menuju Stasiun Kereta Cepat Padalarang memerlukan waktu 19 menit 30 detik.
Saya dan penumpang lainnya bergegas untuk menuju check-in gate.
Tapi sebelumnya barang-barang bawaan penumpang memasuki alat pemindai terlebih dahulu.
Kemudian penumpang diarahkan ke peron.
Tersisa waktu 20 menit setelah kita turun dari kereta feeder untuk naik dengan menggunakan kereta cepat.
Jadi kita turun kereta feeder di peron sebelah sana.
Kemudian kita menunggu di sini di peron 2 dan ada dua akses, yaitu dengan menggunakan lift atau elevator dan juga dengan menggunakan eskalator.
Di sini nanti kita bisa menunggu sampai keretanya datang.
Keretanya datang 2 menit sebelum waktu keberangkatan.
Sekarang masih sekitar pukul 8.51, saya masih punya waktu sekitar 9 menit untuk menunggu.
Karena kereta cepat hanya berhenti selama 2 menit, penumpang harus bergegas namun tetap diimbau untuk berhati-hati.
Kereta cepat Jakarta-Bandung ini terbagi ke dalam 8 gerbong yang terbagi menjadi 3 kelas.
Saya menuju ke kursi saya, kursi kelas ekonomi premium di nomor 15.
Jadi di perjalanan dengan menggunakan kereta cepat ini ternyata kita melewati beberapa tunnel.
Jadi sempat ada gelap tadi, kemudian terang lagi, bisa lihat pemandangan seperti ini.
Nah, masuk lagi tunnel nih.
Saya menikmati perjalanan menggunakan kereta berkecepatan maksimal 350 km per jam ini.
Sudah 20 menit, kecepatan kereta berada di angka 346 km per jam.
Dalam sehari terdapat 4 perjalanan dari Bandung menuju Jakarta dan sebaliknya.
Dari Stasiun Halim Jakarta menuju Stasiun Padalarang dan Tegaluar Bandung.
Keberangkatan ada pada pukul 8.45, 9.45, 15.35, dan 17.
Sementara dari Stasiun Padalarang Bandung menuju Stasiun Halim Jakarta,
Keberangkatan ada pukul 9 lewat 01, 10 lewat 01, 15 lewat 51, dan 17.
Nah, jadi ketika sudah memasuki kereta cepat nih, penumpang disarankan untuk tetap di tempat duduknya.
Kecuali memang ada keperluan mendesak seperti ke toilet dan juga ke kereta makan.
Penumpang lainnya pun nampak antusias menjajal kereta cepat Jakarta-Bandung dalam periode gratis ini.
Tak jarang para penumpang mengabadikan momen di dalam kereta cepat.
Dan kita kan nanti stasiunnya.
Bisa berangkat dari Bandung karena ada kereta feedernya itu.
Jadi nggak harus ke Tegaluar juga.
Sebenarnya ngebantu banget buat yang sering bolak-balik Jakarta.
Efisiensi waktu lah.
Kalau kamu gimana nih kesan-kesannya naik kereta cepat?
Kesannya sih ya keretanya bagus, yang terutama itu cepat banget ya keretanya. Nyaman.
Cuma mungkin karena kecepatan ya, kecepatan jadi agak puyeng ada sedikit gitu.
Cuma itu hilang lagi ketika turun.
Tak terasa, laju kereta cepat semakin melambat.
Ini tandanya kereta cepat sudah hampir sampai di stasiun tujuan.
Sudah sampai di Stasiun Halim, Jakarta.
Tadi saya dari Stasiun Padalarang sekitar pukul 9 dan sampai di Stasiun Halim pukul
Jadi dibutuhkan waktu sekitar 30 menit untuk sampai di sini.
Dan berbeda dengan ketika berangkat tadi, hanya berhenti selama 2 menit ya kereta cepatnya.
Tapi di sini kereta cepat berhenti selama 14 menit.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Jakarta.